Good morning, masih bersama Anda. Penyerangan terhadap jemaah gereja Santa Lidwina, Sleman, Yogyakarta.
Yang mengakibatkan 5 orang luka-luka mengundang keprihatinan serta kecaman dari sejumlah pihak.
Mantan Ketua PP Muhammadiyah mengecam kejadian ini dan keprihatinan juga datang dari Sultan Hamengkubuwono X.
Penyerangan dengan senjata tajam terjadi di Gereja Santa Lidwina, Sleman, Yogyakarta.
Lokasi gereja ternyata berada tidak jauh dari kediaman Buya Syafi'i Ma'arif.
Saat mendatangi lokasi kejadian, Safi Ma'arif berharap aparat keamanan segera mengusut tuntas kasus ini.
Ia juga mengutuk penyerangan terhadap jemaah gereja Santa Lidwina.
Kejadian ini juga mendapat perhatian besar dari DPR RI, Polri, dan juga TNI.
Ketua DPR Bambang Soesatyo, Kabareskrim Komjen Polisi Aridono Sukmanto, dan Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto.
Mengunjungi Gereja Santa Lidwina Minggu sore.
Mereka mengutuk dan menyatakan perang atas upaya merusak NKRI.
Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto mengungkapkan dukungan penuh terhadap upaya Polri.
Mendukung langkah-langkah yang dilakukan oleh Kepolisian Republik Indonesia. Itu saja.
Sementara itu, Sultan Hamengkubuwono ke-10 yang mengunjungi Romo Pierre di Rumah Sakit Panti Rapih mengungkapkan kesedihan.
Juga kecaman atas kejadian ini.
Saya sangat sedih dan menyesali ya, kenapa itu harus terjadi.
Bagi saya ini peristiwa yang tidak boleh terjadi lagi.
Orang ibadah dilakukan tindakan-tindakan yang tidak semestinya dan terlalu keji.
Tanpa perikemanusiaan. Itu bukan warga masyarakat Jogja.
Di Semarang, Jawa Tengah, sejumlah kalangan lintas agama menggelar aksi solidaritas untuk gereja Lidwina di Sleman, Yogyakarta yang diserang pada Minggu pagi.
Aksi solidaritas ini diisi renungan dan penyalaan lilin bersama.
Sebagai simbol ketenangan hati untuk tidak terpancing dalam menyikapi insiden penyerangan tersebut.
Berdoa bersama-sama yang akan.